Pasca kebakaran di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang,
Seluruh aktivitas pelayanan dihentikan sementara.
Manajemen rumah sakit masih menunggu olah tempat kejadian perkara oleh polisi.
Sejumlah warga terpaksa membatalkan rencana berobat ke Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang pada Selasa pagi.
Karena rumah sakit menghentikan pelayanan untuk sementara.
Sisa-sisa kebakaran Senin malam terlihat pada sisi kanan gedung rumah sakit.
Sampai Selasa siang, manajemen rumah sakit masih menunggu polisi melakukan olah tempat kejadian perkara.
Untuk mencari tahu penyebab kebakaran.
Direktur RSUD Kota Tangerang, Feriansyah, mengatakan pihaknya masih memeriksa aset-aset yang hangus terbakar.
Sementara itu, Sekretaris Daerah Kota Tangerang, Dadi Budaeri, mengatakan untuk sementara masyarakat
Dapat berobat ke rumah sakit lain di Tangerang.
Ia belum bisa memastikan sampai kapan Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tangerang ditutup. Kita nanti akan prioritaskan tadi seperti Pak Sekda sampaikan, jadi tenaga-tenaga medis juga nanti kita akan upayakan untuk bisa mendata juga di masing-masing ruangan gitu. Jadi terkait dengan apa.
Aset, terutama aset-aset di kita, jadi kita akan bantu dengan teman-teman di atas. Selain itu juga nanti akan membackup teman-teman yang udah shift malam ini kan udah terlalu lelah, jadi bisa bergantian, gitu, seperti itu. Terus sejauh ini belum diketahui.